Tampaknya cukup percaya diri bahwa Omikron ini masih berada di Wisma Atlet saja.
Di mana masyarakat non pribumi didorong untuk terlibat dan mendengarkan secara mendalam.